Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memanggil Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati.
Untuk menggali informasi keterkaitannya pada pusaran kasus proyek PLTU Riau I.
Ia diperiksa dalam kapasitasnya sebagai saksi untuk tersangka Sofian Basir.
Nika Widiawati memenuhi panggilan penyidik KPK Senin pagi dan menjalani pemeriksaan sekitar 4 jam.
Ini merupakan pemeriksaan yang ketiga kalinya setelah pada 27 Mei ia mangkir karena sedang berada di luar negeri.
Setelah diperiksa, Nicke menyebut pemeriksaan kali ini terkait dengan kapasitasnya sebagai mantan direksi PT PLN.